Kamu sengaja kan jual kue basi sama saya, iya kan?
Enggak, Bu. Kue itu gak basi, bener.
Sumpah, Bu, gak basi.
Alah, maling teriak maling.
Sekarang kamu saya lapor sama polisi.
Bu, bu, bu, jangan dimakan, Bu.
Yang benar, Sep.
Bu, ini makanan bersih semua, Bu.
Bu, Ibu jangan makan, Bu.
Si Gia itu, Bu, punya niat jahat sama ibu, Bu.
Dia pengen ngeracunin ibu.
Jangan-jangan dia sengaja mau meracuni ibu.
Terus dia terlepas dari utangnya gitu?
Nah, itu dia, Bu.
Gila, si Gia mau ngeracunin ibu.
Biar utangnya lunas, Bu.
Bu, pokoknya ibu harus samperin dia, Bu.
Ibu harus bikin perhitungan sama dia.
Kalau perlu, Bu, lapor polisi, Bu.
Pasti ibu akan bikin perhitungan sama dia.
Tenang aja kamu, biar ibu buang ini.
biar ibu buangin ya
Enak.
Mau ditolong nggak?
aku gak bisa jalan
masih tak bisa berhenti
Loh, Mbak, kenapa dipungutin lagi?
Itu kan udah kotor, Mbak.
Mbak.
Itu udah kotor nasinya, Bu.
Enggak, sayang. Buat Endang aja.
Makasih ya, Bu.

Apa ya yang harus gue lakuin, Kak?
Gue juga gak tahu kita harus ngelakuin apa.
Zaman sekarang masih ada aja orang seperti mereka.
Kalau apa yang dialami oleh mereka.
Itu terjadi sama kita.
Gia, keluar kamu!
Ada apa, Bu?
Kurang ajar kamu. Kamu sengaja kan jual kue basi sama saya?
Enggak, Bu. Kue itu gak basi, bener.
Sumpah kok gak basi.
Kamu sengaja kan?
Kamu mau mencelakakan saya dengan anak saya, kan?
Supaya kamu terbebas dari utang kamu.
Astagfirullahaladzim, Bu.
memang saya yang terburu buru
Utang.
Tapi demi Allah, saya nggak pernah punya niat.
Nyelakain ibu sama anak ibu.
Alah, maling teriak maling.
Sekarang kamu saya lapor sama polisi.
Jangan, Bu, jangan.
Hei, saya tidak mau tahu ya.
Kalau tidak, awas kamu.
Dan saya tidak mau berurusan lagi sama kamu.
Dim, kita cabut dari sini ya.
Gue masih mau di sini kah?
Iya, gue juga kasihan, Dim.
Tapi kita bisa apa di sini?
Gue gak tahu.
Terus lo mau ngapain?
Ya Allah, berikanlah.

Agar ibu bisa menjalani hidup ini dengan tabah.
Berikanlah ridhomu ya Allah.
Lindungilah ibu dari.

Gia, Gia. Aku bisa pinjemin.
Ambil aja, gak usah dibalikin.
Kamu mau kan jadi istri aku yang ketiga?
Astagfirullahaladzim, Mas. Mas itu sudah punya dua istri.
Dua istri aja gak bisa ngurus, apalagi tiga.
Iya, kamu gak usah takut.
Istri-istriku itu bakal aku ceraiin.
Mas, aku itu bukannya takut.
Tapi aku itu bener-bener gak mau.
Mas Dedi, saya mau minta tolong.
Aduh, mama saya belum gajian.
Gak ada, minjem duit mulu, belum gajian. Kapan-kapan aja deh.
Wah, nggak ada, Bu.
Bu, uangnya sudah habis untuk beli obat, Bu. Benar.
Dikit aja, Bu, berapapun saya mau.
Gak ada, Bu, benar, Bu, benar.
Ya sudah, Bu.
Terlambat mbak ini.
Kemarin saya ada duit.
Tapi saya kirim ke kampung buat bini saya.
Tolong dikit aja, Pak.
Kalau dikit sih ada nih, Mbak.
Tapi saya buat pulang ke kampung juga buat Lebaran.
Kamu sengaja kan jual kue basi sama saya, iya kan?
Enggak, Bu. Kue itu nggak basi, bener.
Sumpah, Bu, gak basi.
Alah, maling teriak maling.
Jangan.
Jahat. Heh, saya tidak mau tahu.
Kalau tidak, awas kamu.
Dan saya tidak mau berurusan lagi sama kamu, tahu?
Ibu gak berhasil dapatkan pinjaman uang.
Ya udahlah, Bu.
Untuk makan hari ini aja ibu gak punya.
Ya udahlah, Bu.
Pakai uang celengan Endang aja ya.
Sebentar, Endang ambilin dulu.
Uang tabungan itu kan?
Buat beli kursi roda kamu.
Sudah, kamu gak usah ikut mikirin.
Biar ibu nanti usaha yang lainnya ya.
Kalau Allah akan kasih kursi roda buat Endang.
Maka insya Allah Endang akan dapetin kursi roda itu, Bu.
Emang kursi roda itu penting.
Tapi usaha ibu itu lebih penting.
Ibu jangan nangis dong.
Ibu jangan nangis ya, di puasanya batal loh.